Akibat Lapas Cianjur rusak terdampak gempa, sebanyak 21 warga binaan dari Lapas Cianjur dipindahkan ke Lapas Sukabumi, Jawa Barat.
Mereka akan menjalani masa pidananya hingga selesai.
Warga binaan Lembaga Pemasyarakatan Cianjur mengirimkan sebanyak 21 narapidana ke Lapas kelas 2B Sukabumi, Jawa Barat pada Rabu siang.
Para napi ini akan mengisi rutan lapas kelas 2 Sukabumi di ruangan khusus Mapenaling yang dapat menampung 20 orang.
Warga binaan ini terpaksa dipindahkan ke lapas terdekat dari wilayah Cianjur lantaran lapas kelas 2B Cianjur rusak akibat diguncang gempa.
Narapidana ini terdiri dari 6 orang wanita dan 15 narapidana pria.
Mereka nantinya akan menyelesaikan masa pidana di Lapas Sukabumi ini hingga selesai.
Di Lapas Sukabumi ini menerima total ada 21 orang, terdiri dari 6.

Sementara untuk blok hunian yang dari Lapas Cianjur kita masukkan di Mapenaling.